Gempa di Sulawesi Tengah tidak hanya dirasakan warga Palu dan Donggala.
Masyarakat di Kabupaten Sigi nyaris terisolasi akibat akses dan infrastruktur.
Yang mengalami kerusakan yang sangat parah.
Berikut kita simak penelusuran koresponden CNN Indonesia, Edo Ekariski.
Tempat saat ini saya berada merupakan akses jalan poros Palu Palolo.
Yang aksesnya terputus akibat dampak dari gempa yang mengguncang Sulawesi Tengah beberapa waktu lalu.
Pemandangan di belakang ini bukanlah perkebunan jagung atau perkebunan milik warga.
Dulunya sebelum gempa terjadi, ini terdapat perumahan, pemukiman.
Dan juga jalan raya yang melintasi kawasan ini.
Namun saat ini tertutup akibat terjadi pergeseran tanah saat gempa terjadi.
Kabupaten Sigi terletak 20 km di selatan kota Palu.
Fenomena tanah bergerak terjadi di wilayah ini saat gempa bermagnitudo 7,4 mengguncang Sulawesi Tengah.
Jalan poros Palu Palolo porak-poranda dan putus.
Akibat bencana ini.
Ribuan bangunan di dua desa, yakni Desa Jonohoge dan Desa Lalu, hancur hampir tak bersisa.
Akses pun terputus dan membuat wilayah ini sulit dijangkau.
Saat berkunjung ke Sulawesi Tengah, Presiden Joko Widodo menginstruksikan.
Pemerintah setempat segera mengirim bantuan ke sana.
Memang ada tempat-tempat yang belum terjangkau.
Ini masih dalam proses hari ini.
Tadi juga baru saja saya perintahkan.
Di Kabupaten Sigi tadi ada 4.
Pak Bupati ya, 4 kecamatan yang masih memerlukan logistik.
Ini akan kita perintahkan lagi untuk diantar ke sana.
Siti Aminah, warga Kabupaten Sigi yang telah tinggal selama 20 tahun.
Tak pernah menduga rumahnya akan hancur karena gempa.
Kini, ia harus bertahan bersama anak dan keluarga besarnya.
Di pengungsian yang dibangun secara swadaya oleh masyarakat.
lima hari mengungsi di desa pohon
5 hari mengungsi di Desa.

di desa pombewe
Minah dan warga lain bertahan dengan logistik yang mereka kumpulkan sendiri.
Dan jumlahnya kian hari kian menipis.
Kita ambil, kita punya yang ada di rumah yang bisa dimanfaatkan.
Kita bawa untuk di tempat pengungsian saja.
Bisa cukup sampai kapan itu?
Ya enggak tahu lah.
Mudah-mudahan bisa panjang.
Dan kita nggak tahu juga mungkin ya.
Apa yang dibutuhkan, Bu, kalau boleh tahu, Bu?
Terutama air minum.
Anak-anak melindungi.
Anak-anak sehat semua. Butuh bantuan apa?
Ratusan warga Sigi yang memutuskan mengungsi berharap ada penanganan cepat.
Dan pengiriman bantuan yang mereka butuhkan agar segera tiba.
Selain kebutuhan logistik dan air bersih,
Para orang tua juga mulai mengkhawatirkan kondisi psikologis anak-anak mereka.
Jika lama tinggal di pengungsian terpencil.
Dampak gempa bermagnitudo 7,4 tidak hanya dirasakan oleh masyarakat Kota Palu maupun Donggala.
Sebagian besar masyarakat di Kabupaten Sigi terpaksa harus mengungsi dalam kondisi yang mengkhawatirkan karena kekurangan bantuan.
Hal ini diakibatkan salah satunya karena terjadi kerusakan akses yang sangat parah di wilayah ini.
Edo Ekariski, Sulawesi Tengah.